Almarhum Emmeril Kahn Mumtadz mungkin layak jadi contoh teladan banyak aktivitas sosial yang ia perbuat bahkan tanpa embel-embel jabatan ayah bunda.
Eril dan teman-temannya mendirikan sebuah organisasi Jabar Zilenial yang berfokus tentang kemanusiaan dan pendidikan.
Kita kenang semangat dan perjuangannya bersama dengan salah satu kerabat di Jabar Zilenial, sudah ada Cindy Setiawati, Sekjen Jabar Zilenial 2020.
Wilujeng Wengi, Cindy, selamat malam, kumaha damang?
Alhamdulillah Kak Damang, selamat malam.
Cindy, kita mengenang perjuangan Eril, semangat Eril.
Sebetulnya apa semangat yang melatar belakangi Eril dan juga kalian teman-teman ketika membentuk Jabar Zilenial ini?
Baik, luar biasa sekali, Kak. Jadi sebelumnya terima kasih banyak, di sini saya mewakili dari teman-teman Jabar Bergerak Zilenial ya untuk berani speak up mengenai kiprah beliau.
Jadi kalau misalkan berbicara
Mengenai alasan dan latar belakang kenapa Jabar Bergerak Zilenial ini bisa hadir, karena tentunya pertama kita melihat begitu banyak antusiasme pemuda di Jawa Barat untuk turut serta bergerak gitu, Kak.
Melakukan aksi-aksi sosial, di mana di sini juga banyak sekali teman-teman pada saat pandemi COVID-19 yang terjadi di tahun 2020, mereka ini memang ingin terjun langsung gitu bersamaan untuk berbagi.
Seperti itu sih, Kak.
Karena melihat juga.
seperti itu sih kak
Begitu banyak kegiatan yang sifatnya online, oleh karena itu teman-teman juga ingin turut membantu pada saat COVID.
Seperti itu, Kak.
Artinya gerakan ini bermula ketika pandemi melanda pertama kali di Indonesia ya?
Betul, betul sekali, Kak.
Bagaimana teman-teman Jabar Zilenial melihat semangat Eril di pertama kali membuka atau mendirikan Jabar Zilenial ini? Mungkin kedekatan secara personal dan profesional di mata teman-teman.
Jabar Zilenial seperti apa?
Wah, luar biasa sekali, Kak.
Jadi ketika pertama kali almarhum menjadi inisiator ya untuk membentuk Jabar Bergerak Zilenial ini, yang paling pertama adalah beliau ingin sekali seluruh pemuda yang ada di Jawa Barat ini tuh ikut andil dan juga tentunya tanpa melihat latar belakang siapa pun.
Jadi baik itu teman-teman rekan-rekan dari sisi akademis yang sudah aktif di berbagai tempat, dan ini semuanya ingin dihimpun seperti itu, Kak.
Dan luar biasanya almarhum ini adalah pemimpin yang punya apa ya, mengajak rekan-rekan para pemuda ini dari berbagai daerah, di mana pendekatan ini cukup unik.
Jadi beliau ini memiliki sisi kepemimpinan yang demokratis.
Selalu mendengarkan dan juga menjadi sosok pemimpin yang bukan hanya dekat dengan rekan-rekan secara organisasi saja, tetapi beliau juga melakukan pendekatan gitu ya.
Jadi beliau juga sering sekali bermain bersama kita di luar kegiatan organisasi-organisasi yang ada. Dan kita tuh sering sekali diingatkan oleh beliau untuk selalu bonding, Kak, seperti itu.
Jadi memang kedekatannya sangat luar biasa seperti itu, Kak.
Jadi sebagai inisiator bukan hanya Eril yang ingin menjadi pemimpin, tapi mengajak semua teman-temannya ikut bergerak menjadi pemimpin begitu ya?
Betul sekali, Kak, itu yang sangat luar biasa.
Cindy, kemudian tadi cara cara.
Pendekatannya secara personal, artinya teman-teman dekat juga diajak begitu ya untuk ikut dalam Jabar Zilenial.
Bagaimana membagi waktu antara tugas kalian sebagai pelajar, sebagai mahasiswa, dan pekerjaan untuk membantu warga ini sukarela loh gitu?
Jadi memang kita di sini dari awal membangun apa ya, organisasi Jabar Bergerak Milenial ini NGO ya.
Kemudian kita memiliki nilai aktif, adaptif, dan kolaboratif gitu. Dan di sini juga kami selalu
Digaji gitu ya, Kak. Nah, ini bagaimana cara kami semua untuk terus membagi waktu agar kegiatan bisa terus berkembang dan berjalan adalah pertama, kita selalu melakukan kolaborasi.
Di mana kolaborasi ini tentunya sangat mempermudah kita semua membagi waktu antara sisi.
Akademis kita dengan kegiatan di luar sana gitu.
Jadi ketika gabung di Jabar Bijak Milenial ini tentunya kita tuh selalu menjadi sosok yang memang terbuka gitu.
Apa pun kegiatannya yang sedang sibuk, apalagi almarhum ini sedang menyusun skripsi ya untuk tugas akhirnya beliau gitu.
Jadi memang biasa membagi waktunya.
Antara pagi sampai siang fokus ke akademis, kemudian kegiatan sorenya juga kami selalu bergantian untuk terus bergerak seperti itu, Kak.
Dan memang di sini kita siapa pun boleh bergerak, jadi tidak terbatas harus misalnya ketua yang turun atau misalnya dari satu bidang kemanusiaan yang turun.
Tapi di sini kita serentak siapa pun dan apa jabatannya kita saling membackup satu sama lain seperti itu, Kak.
Oke, sudah 2 tahun kegiatan Jabar Zilenial ini terlaksana. Juni kemarin kalian 2 tahun ya?
Awal Juni kalian 2 tahun.
Apa saja sih kegiatan Jabar Zilenial selama ini atau mungkin ada cerita yang bisa Cindy bagikan yang sangat apa namanya ya?
Yang tidak bisa lepas dari ingatan teman-teman Jabar Zilenial mengenai sosok dari Emmeril Kahn Mumtadz?
Oke, baik. Luar biasa sekali selama 2 tahun ini begitu banyak kegiatan aksi-aksi sosial yang kita lakukan.
Khususnya di ranah bidang sosial dan juga pendidikan gitu.
Di mana untuk program kerjanya.
Yaitu ada Zilenial Berbagi, ada Z-Talk, ada Bangun Desa, kemudian juga ada Ngobrol Bareng Zilenial.
Kemudian juga ada Semarak Ramadan yang sangat luar biasa kemarin dilaksanakan.
Ada kegiatan kita membantu Jabar Bergerak dalam program motor idaman gratis.
Kemudian juga ada Talk and Listen, Safari School, dan masih banyak lagi.
Dan luar biasanya di dalam waktu 2 ini, Jabar Bergerak Zilenial sudah bisa bergerak di
Kota dan kabupaten.
Dan insya Allah kita akan melanjutkan mimpi almarhum untuk secara lengkap membangun di 27 kota kabupaten.
Seperti itu, Kak.
Cindy, banyak sekali informasi yang beredar kalau Jabar Zilenial ini tidak mendapatkan bantuan dari ayah bunda.
Sang penggerak, sang inisiator.
Meskipun almarhum kita tahu adalah sosok besar begitu ya, anak dari Ridwan Kamil.
Tapi kabarnya seperti itu. Kami ingin konfirmasi, betulkah?
Betul sekali seperti yang tadi saya sampaikan.
Bahwa Jabar Bergerak Zilenial ini memang organisasi non governmental organization gitu ya.
Jadi kita NGO mandiri di mana kalau misalkan ditanya.
Melakukan begitu banyak kegiatan seperti Zilenial Berbagi ini dari mana?
Dananya dari mana?
Asalnya gitu ya, dananya ya.
Nah, kalau misalkan ini keunikannya dari Kang Emmeril Khan.
Jadi beliau ini ingin selalu dikenal sebagai sosok Emmeril Kahn.
Bukan sebagai sosok anak gubernur Jawa Barat gitu ya.
Ataupun anak dari Ibu Atalia Ridwan Kamil gitu.
Jadi di sini kami mendapatkan begitu banyak bantuan-bantuan donasi.
Bahkan tidak, apa ya, kami itu selalu masuk masukin proposal gitu, Kak.
Ke berbagai perusahaan.
Baik itu misalnya sifatnya BUMN ataupun bahkan swasta, itu sangat luar biasanya.
Dan tentunya di sini juga kita selalu bersama-sama dengan rekan-rekan gitu, Kak.
Mencari bantuan donasi sana sini dan luar biasanya donasi-donasi yang masuk sangat sekali pada kita.
Karena satu pesan dari rohani almarhum adalah.
Siapa pun yang masuk ke kita, kita harus memberikan feedback terbaiknya.
Yaitu kita berikan dokumentasi terbaik yang dapat kita berikan.
Kemudian juga kita memberikan feedback yang lainnya.
Sampai pada akhirnya donatur-donatur ini tidak hanya memberi satu kali saja.
Tapi berulang kali kepada kita.
Makanya gerakan kita semakin luas seperti itu, Kak, luar biasa.
Oke, Cindy, meskipun sekarang sudah kehilangan sosok penggerak.
Sosok inisiator, bagaimana kemudian semangat kalian untuk meneruskan kegiatan positif ini?
Khususnya di wilayah Jawa Barat.
Iya, baik, luar biasa sekali Kak, begitu banyak pelajaran yang kita dapatkan.
Apalagi dengan tragedi yang terjadi ya kepada Pak sang inisiator ini gitu ya.
Jadi kita merasa yakin bahwa tentunya apa pun yang kita lakukan.
Kebaikan sekecil apa pun, walaupun itu misalnya bukan dari sisi materi yang kita berikan.
Akan memberikan dampak yang sangat luar biasa untuk banyak orang dan untuk diri kita sendiri.
Ketika kita melihat kemarin di pemakaman begitu banyak orang yang mencintai Kang Emmeril Khan Mumtaz.
Gitu ya, luar biasa. Itu menjadikan salah satu apa ya, pandangan untuk kita di tim.
Bahwa ternyata apa yang kita lakukan, apa yang kita berikan, luangkan tidak sia-sia.
Oleh karena itu, dari itu semua kita merasa bahwa begitu banyak dukungan yang hadir.
Doa-doa yang terus mengalir.
Di situ semua memberikan.
Yakin kepada kita bahwa apa yang kita lakukan ini sangat luar biasa.
Berdampak untuk orang dan kita memiliki PR.
Ataupun memiliki rasa juang yang ingin terus lebih besar lagi seperti itu sih, Kak.
Jadi memang begitu banyaklah pesan-pesan yang dapat kita rasakan.
Gitu. Karena itu ya jadi terus.
Aduh, keren banget deh kalian ya.
Jangan berhenti berbuat baik ya, Cindy Setiawati dan juga teman-teman di Jabar Bergerak.

Sampaikan salam kami untuk mereka.
Move on dan terus semangat untuk memberikan.
Apa namanya, positif kepada seluruh masyarakat, oke?
Terima kasih banyak, selamat malam Cindy.
Selamat malam Kak Puspa, terima kasih banyak.